Menghadapi tahun politik kali ini, Partai Golkar tampil dengan sebuah branding yang tegas.
Yaitu mengusung Jokowi sebagai calon presiden.
Nama ketua umumnya Erlangga Hartarto juga disebut-sebut ini menjadi salah satu calon kuat pendamping Jokowi di Pilpres mendatang.
Berbeda dengan beberapa partai politik lain yang masih galau menentukan sikap politik di Pilpres mendatang.
Partai Golkar sejak akhir tahun lalu sudah secara tegas menyatakan akan kembali mendukung Joko Widodo sebagai calon presiden.
Airlangga pun banyak disebut sejumlah survei dan pengamat politik sebagai salah satu kandidat kuat calon pendamping Jokowi.
Selain dinilai punya basis dukungan partai, sosok Airlangga juga dianggap punya kapasitas sebagai teknokrat.
Yang mampu mengawal program ekonomi dan pembangunan infrastruktur Jokowi.
Kendati sudah banyak dibicarakan, Airlangga Hartarto hingga kini belum secara tegas menyatakan keinginannya untuk maju sebagai cawapres Jokowi.
padahal di sini erlangga hartarto masih belum sempat mencari kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
Golkar secara masif membentuk dan mensosialisasikan relawan Golkar Jokowi atau GOJO di seluruh Indonesia.
Selain itu, suara kader Golkar yang menginginkan Airlangga mendukung Jokowi pun terus bergema ke mana-mana.
Soal subjektivitas Partai Golkar, tentu Partai Golkar menginginkan ketua umum kami menjadi salah satu nama yang disebut di dalam calon wakil presiden tersebut. Begitu.
Karena memang ini soal.
Bukan hanya soal subjektivitas, tapi soal objektivitas bangsa.
Karena kan kita membutuhkan pemulihan ekonomi dan dibutuhkan figur yang betul-betul kuat secara kompetensi di situ.
Dan yang kedua tentu membutuhkan dukungan politik.
Tentu saja mewujudkan harapan ini tidaklah mudah.
Selain harus bersaing dengan nama-nama lain yang secara tegas menyatakan minatnya mendampingi Jokowi.
Airlangga juga harus memastikan soliditas internal Partai Golkar.
Agar benar-benar memberikan dukungan.
Apakah strategi malu-malu ala Airlangga akan bisa memikat hati Jokowi?
Bagaimana Airlangga dan Partai Golkar menghadapi 2019?
Kita akan menjawabnya dalam wawancara khusus berikut ini.
Apakah betul strategi malu-malu atau memang itu memang malu-malu betul atau memang itu menjadi strategi?
Nah, bagaimana Airlangga Hartarto dan Partai Golkar ini mengarungi tahun politik 2019?
Sudah bersama saya malam hari ini ada Ketua Umum Partai Golkar, Bapak Erlangga Hartarto.
Terima kasih Pak Erlangga sudah datang, Pak.
Kita pasti masyarakat pemirsa CNN Indonesia pengen tahu ini.
Jelang pencapresan, pasti jelang tahun politik.
Kita kan pasti akan ngomong kalau bahasanya presiden copras capres, Pak.
Tapi sebelum ke sana, tangga menuju pencapresan adalah pilkada serentak.
Saya mau tanya ke Pak Erlangga, seberapa happy Pak Anda dan Partai Golkar melihat mengevaluasi kinerja di Pilkada serentak kemarin?
Ya, terima kasih Mas Didit.
Capaian dalam pilkada kemarin secara total dari 171 pilkada, Golkar mengusung pasangan yang diusung Partai Golkar memenangi 90.
Dari 171, not bad at all ya Pak ya?
Jadi ya tentu kami berterima kasih kepada masyarakat, kepada seluruh struktur Partai Golkar yang pilihan-pilihan politik.
Dan juga calon Partai Golkar mendapat dukungan dari masyarakat.
Jadi kami bergembira dan sekali lagi berterima kasih kepada seluruh masyarakat.
Seberapa yakin Anda bahwa kemenangan-kemenangan yang 91 itu akan bisa memperkuat institusi kepartaian, terutama menjelang tahun politik, nilai elektoral, terutama juga bagi dukungan kepada Presiden Jokowi nih, Pak Airlangga?
Nyambung nggak itu?
Jadi pertama tentu kemenangan itu membawa optimisme.
Jadi yang paling penting menang di berbagai daerah, meningkatkan semangat dan optimisme kader-kader Partai Golkar.
Nah, tentu optimisme ini menjadi modal awal untuk memenangi pemilu legislatif ke depan, plus juga menjadi modal awal untuk memenangi Pak Presiden Jokowi ke periode selanjutnya.
Gimana hubungannya, Pak? Apa hubungannya ini kemenangan pilkada dan memenangkan Golkar dan Jokowi ini?
Nyambungnya di mana nih Pak?
Pertama tentu nyambungnya Partai Golkar sudah mendukung.
Pak Presiden sejak awal.
Jadi termasuk paling dulu dibandingkan partai-partai yang lain.
Bahasa tiketnya early bird itu tadi.
Jadi itu baik strukturnya jelas, baik dalam Rapimnas maupun Munas.
Jadi posisi Partai Golkar sudah jelas.
Dan kemudian yang kedua, tentu kader-kader ini yang akan ikut dalam para fungsionaris.
Dalam pemilu legislatif itu mendapatkan.
jadi optimisme besar

dan di jokowi itu orang orang yang berpikir ya jelas itu sudah udah sama sama
ya ya terima kasih pak
terima kasih pak
Mesin partai dites.
Ada yang bekerja baik, ada yang masih perlu diperbaiki.
Tetapi dengan adanya try event dalam pilkada.
Bahwa mesin mesin Golkar yang strukturnya kuat.
Di tingkat tingkat akar rumput.
Sampai di kabupaten kota.
Itu mempunyai kepercayaan diri yang tinggi.
untuk menghadapi pemilu dua ribu sembilan belas
Tapi yakin ya Pak, masih solid ya Pak di internal?
Terutama juga tidak hanya internal mesinnya.
Seperti kata Pak Erlangga.
Tapi juga calon-calon yang quote unquote.
Dimenangkan oleh Golkar juga bisa menjadi mesin.
Bagi Golkar dan bagi Jokowi.
Golkar kan beberapa tahun terakhir.
Diterpa oleh internal konflik.
Dan ini untuk pertama kali dalam Munas kemarin.
Dan untuk pertama kali dari berbagai munas.
Golkar memutuskan secara aklamasi.
Belum ada sejarahnya Golkar keputusannya aklamasi.
Artinya soliditas Partai Golkar hari ini.
Itu saya katakan jauh lebih solid dari periode sebelumnya.
Jadi kesempatan ini adalah momentum bagi Partai Golkar.
Nah, momentum ini yang kami jaga terus ke depan.
Momentumnya harus dijaga.
Tapi kok kita masyarakat
Terutama media massa agak kaget, Pak, ketika melihat.
Dalam mungkin beberapa bulan terakhir.
1 sampai 2 bulan terakhir.
Ada beberapa kader yang dianggap potensial.
Itu pindah ke partai lain, Pak.
Misalnya Mbak Titi Soeharto misalnya.
Pindah ke Partai Berkarya gitu.
Tapi ada juga yang kader Partai Golkar.
Yang menganggap bahwa ini menjadi salah satu gambaran.
Sebenarnya apa namanya di Golkar sendiri tidak terlalu solid.
Kalau kata orang Madura, solid itu sulit gitu.
Apakah faktanya seperti itu?
Nah, ini Pak kita dengarkan dulu.
Pernyataan dari Yoris Raweyai yang menggambarkan.
Bagaimana sih suasana kebatinan Golkar?
Kan kita mesti lihat ini ada apa sih sebetulnya.
Yang sebenarnya beliau sekarang punya posisi cukup bagus.
Apakah dia kecewa karena kepemimpinan ketua umum sekarang?
Kemarin kan menjanjikan sesuatu kepada beliau.
Yang tidak sesuai dengan norma dan mekanisme itu.
Ini kan manusia, kecewa tentunya dia kan. Nah, dan
Dan itu saya pikir kekecewaan itu bukan terhadap Mbak Titi saja.
Tapi secara silent cukup banyak kader-kader Golkar yang merasa itu.
Kita harus tahu lihat sekarang itu kayak Mahyudin.
Istrinya juga memiliki dampak yang sama.
Secara psikologis kan banyak sekali di bawah kita lihat.
Kader-kader yang
Ingin berkiprah dan mengabdikan diri sebagai kader Golkar.
Yang ideologis ya tentu.
Tetapi kebijakan-kebijakan pimpinan Golkar sekarang ini.
Yang sudah keluar daripada mekanisme atau komitmen-komitmen kegolkaran.
Dalam membangun bangsa.
Ada komentar gitu tuh Pak Erlangga.
Kita jadi kalau bahasa bulu tangkisnya ragu-ragu icuk sedikit nih Pak.
Ya, pertama Golkar itu bukan satu dua orang.
Dan kedua, statement ini sudah.
Ya, jadi apa maksud sekarang diungkit-ungkit lagi?
Yang kedua tentu Partai Golkar melihat bahwa konsolidasi ini sudah berjalan dengan baik.
Dan itu tercermin dari hasil pilkada.
Nah, kalau kita lihat di awal 2014 kemarin, Golkar kan nomor 7.
Jadi pada waktu itu posisinya sangat terpuruk.
Tetapi kalau kita lihat sekarang, kita ini konsolidasinya sudah baik.
Terbukti dengan pilihan pilihan pasangan yang didukung Partai Golkar.
Nah, itu yang menunjukkan bahwa mesin partai ini bergerak.
Jadi bukti kemudian bukti nyata kerja mesin partai dan hasil di pilkada kemarin.
Menunjukkan bahwa soliditas tidak.
Banyak Pak Erlangga, nama Pak Erlangga ini kemudian banyak disebut-sebut sebagai calon kuat ya Pak.
Calon pendamping Pak Jokowi.
Tapi hingga saat ini Pak Erlangga, karena publik pengen tahu.
Sebenarnya Pak Erlangga mau atau memang tidak mau sih Pak kira-kira dicalonkan menjadi
Atau ingin menjadi pendamping Pak Jokowi, tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Jadi saya masih konfirmasi lagi Pak Erlangga.
Internal Golkar solid karena memang kita kan ada pengalaman yang kurang oke nih Pak.
Golkar ini sering sekali ribut ribut sendiri di internal gitu.
Sekarang menghadapi 2019, Erlangga bisa menjadi nakoda bagi semua.
Ya kan kita sudah, alhamdulillah kita sudah melakukan konsolidasi.
Dan dalam beberapa waktu terakhir kan kita punya 4 ketua umum.
Nah, tentunya kita sudah waktunya menatap masa depan.
Masa lalu.
Dan juga kita sudah putus dengan masa lalu.
Jadi kita tentu kalau Golkar hari ini adalah Golkar itu yang selesai dengan mekanisme internal partai.
Apa pun yang terjadi.
Sehingga seperti hari ini misalnya, Golkar itu adalah partai yang dalam tanda petik.
Apabila keputusan demokrasi demokratis yang sudah ada dalam mekanisme internal partai dipenuhi.
Maka seluruh yang ada di dalam Golkar, struktur maupun kader.
Termasuk mendukung Jokowi untuk Termasuk.
Mendukung Pak Presiden untuk periode kedua.
Pak Erlangga, nama Anda ini langsung saja menusuk ke jantung pertahanan, Pak.
Nama Anda banyak sekali disebut sebut orang.
Bahkan dalam survei-survei terakhir SMRC mungkin bisa sambil ditampilkan juga kali ya surveinya ya.
Nama Anda menjadi salah satu kandidat yang dianggap kuat sekali.
Menjadi calon pendamping Jokowi.
Itu apa yang bisa Anda katakan terkait dengan
ini survei survei terakhir ya pak ya
Misalnya dari penilaian.
Pak Erlangga masuk urutan tanpa Jokowi tentunya masuk urutan 3 Pak.
Kemudian kita lihat survei berikutnya.
Penilaian juga Pak Erlangga masuk, Pak.
Apa yang bisa Anda jelaskan, Pak, terkait dengan nama-nama Anda ini yang kemudian dianggap banyak orang jadi kandidat kuat?
Bener gak sih Pak jadi kandidat kuat?
Kalau dilihat itu kan ketua umum ketua umum partai pendukung Pak Jokowi ada dalam list tersebut.
Nah, tentu itu menjadi bagian daripada apa yang dibicarakan.
Namun tentu kami dari Partai Golkar sudah menyampaikan kepada Pak Presiden.
Bahwa wakil presiden ini adalah prerogatif Pak Presiden.
Sehingga kami dari Partai Golkar.
Walaupun mendukung dari awal.
Ini kami menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden.
Karena itu bukan konteks Indonesia saja.
Di seluruh dunia.
Dalam negara demokratis.
Pemilu kan pemilu presiden.
Sehingga running mate atau wakil presiden selalu Pak Presiden yang menentukan.
Jadi Golkar menyerahkan sepenuhnya kepada.
menyerahkan sepenuhnya kepada
Tapi kalau kita baca ketua umum partai lain yang bergabung dalam koalisi.
Teman-teman Anda, Pak, di koalisi.
Ada juga yang senang sekali.
Atau memproklamirkan diri.
Paling cocok menjadi calon wakil presiden.
Pak Erlangga sendiri.
Nggak kepingin seperti itu?
Ya tentunya masing masing partai punya jalan masing masing.
Dan itu tentu kami mengapresiasi lah.
Apa yang dilakukan oleh sesama partai politik.
Tapi yang tegas sih Pak.
Kalau misalnya diminta oleh Pak Presiden?
Anda bersedia, Pak?
Ya, tentu kita tidak berandai-andai.
Jadi kita serahkan kepada Pak Presiden.
Jawabannya aman sekali.
Tapi kalau kita baca, Pak.
Ada kemudian beberapa bulan.
Terakhir kita melihat, Pak.
Di seluruh Indonesia baliho-balihonya banyak sekali.
Bertebaran Anda bersama Presiden Jokowi.
Dengan brandnya itu Gojo.
Sebenarnya ini branding untuk memperkenalkan Partai Golkar.
Memperkenalkan Pak Jokowi.
Atau memperkenalkan Erlangga.
Yang paling cocok mendampingi Pak Jokowi sih Pak sebenarnya?
Nah, ini adalah untuk pertama kali dalam Partai Golkar.
Itu ada artinya pemasangan iklan bersama.
Antara Bapak Presiden yang sudah diputuskan oleh Munas dan Rapimnas Golkar.
Ketua Umum Partai Golkar.
Dan para fungsionaris.
Jadi para fungsionaris juga gambarnya ada di situ.
Dan itu seluruh Indonesia.
Jadi sebetulnya kita memperkenalkan.
Seluruh fungsionaris dan tokoh tokoh Partai Golkar.
Tentu karena kita sudah mengambil keputusan.
Untuk mendukung Pak Presiden.
Maka Pak Presiden pun kita tampilkan.
Jadi asbabunuzulnya memang untuk memperkenalkan.

Misalnya memperkuat branding Bapak sebagai mungkin dianggap cocok gitu mendampingi Pak Jokowi.
Mungkin nggak Pak ada persepsi?
Kalau persepsi itu diserahkan kepada publik.
Untuk bebas menerjemahkan.
Oke, tapi yang publik ingin tahu, Pak.
Komunikasi dengan presiden ini.
Selain Anda sebagai menteri yang pasti komunikasi terus dengan presiden.
Komunikasi secara politik dengan Pak Jokowi sudah sejauh mana?

Apa sih yang kemudian Pak Erlangga tangkap dari
Keinginan Pak Jokowi terkait dengan pendampingnya ini?

Tentu kalau terkait dengan pendamping Pak Presiden, tentu Pak Presiden sendiri yang sangat, beliau sendiri yang mempunyai jadwal dan juga mempunyai preferensi.
Nah, kami tidak membahas mengenai hal itu.
Tetapi tentu saat sekarang adalah.

tetapi tentu saat sekarang adalah tugas tugas politik dari partai golkar untuk menyukseskan
Nah, itu yang dijalankan oleh Partai Golkar.
Jadi kami melihat bahwa apa yang diputuskan oleh Pak Presiden dan didukung oleh parlemen itu keputusannya sifatnya lancar.
Kondisinya seberapa solid Pak partai partai koalisi sekarang?
Dalam paling tidak mendukung Pak Jokowi terkait dengan nama-nama atau ada kesepakatan mungkin gentleman agreement atau deal-deal apa?
dalam paling tidak mendukung pak jokowi terkait dengan nama nama atau ada kesepakatan mungkin gentleman agreement atau deal deal antara bapak dengan ketua umum partai golkar
Jadi kalau partai-partai pendukung Pak Presiden, hampir semuanya saya telah berkomunikasi.
Dan ada salah satu kesepakatan di antara partai-partai adalah menyerahkan penentuan mengenai cawapres kepada Pak Presiden.
Apa pun pilihannya Pak Presiden.
Apa pun pilihannya Pak Presiden tentu nanti akan dikomunikasikan dengan ketua ketua umum partai pendukung beliau.

Anda katakan apa pun pilihan presiden, maka Golkar akan tetap mendukung atau tidak, Pak? Misalnya tidak dipilih orang Bapak.
Pada saat Partai Golkar mendukung Pak Presiden, Partai Golkar tidak bertanya siapa yang jadi cawapres kan.
Jadi itu sudah clear sejak awal.
Jadi ini apa syarat mutlak dan sudah konsekuensi komitmen mutlak.
Itu sudah komitmen Partai.

tapi kalau kita bicara tadi ada katakan yang cocok

Terserah presiden, Golkar pasti mendukung, partai-partai juga ya kita bisa komunikasikan.
Tapi menurut perspektif Erlangga Hartarto dan Partai Golkar, calon wakil presiden seperti apa yang cocok sih Pak?
Ya, kita tidak membuat spesifikasi calon wakil presiden.
Tetapi kalau kami lihat tantangan bangsa ke depan kan ada beberapa hal.
Pertama tentu kita harus mengevaluasi apakah itu perundang undangan ataupun regulasi yang sudah 20 tahun kita reformasi itu berjalan.
Nah, itu ada yang baik, ada yang perlu diperbaiki.
Nah, momentum ini yang harus kita lakukan.
Karena kalau kita lihat ke depan ini, kita ini punya golden opportunity.
Di mana bonus demografi itu sampai 2030.
Ini waktu yang bukan waktu yang lama.
Nah, oleh karena itu tentu salah satu.
Program misalnya di kementerian kita mendorong yang namanya Making Indonesia 4.
Nah, arahnya tentu pembangunan nasional kita menjadi negara sejahtera dengan ekonomi itu meningkat menjadi 10 besar.
Dan Anda setuju bahwa calon wakil presiden atau orang yang menjadi pendamping Jokowi 5 tahun ke depan harus sangat paham dan.
Tentunya kita melihat bahwa tantangan bangsa ini harus diselesaikan, apalagi kondisi perekonomian sekarang kan sedang penuh ketidakpastian.
Baik itu secara geopolitik maupun bicara secara ekonomi global.
Ya tentu kita bilang ini ada tension antara Amerika dengan China.
Sehingga balik lagi ekonomi itu merupakan bagian untuk mensejahterakan rakyat.
Meskipun saya tahu Bapak nggak suka pamer, tapi masyarakat juga pengen tahu.
Apa sih sebenarnya kelebihan Erlangga Hartarto dengan kebutuhan real tadi yang Anda katakan bisa cocok sekali?
Kayaknya kalau Pak Jokowi pilih saya kayaknya bakal.
Oke, ini 5 tahun ke depan dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Pak.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Dengan segala tantangan kebutuhan itu, Airlangga bisa memenuhi kebutuhan itu nggak, Pak Airlangga?
Ya, Mas Didit, ini bukan self.
Assessment, jadi tentu saya tidak akan berkomentar mengenai itu.
Tapi kalau gini Pak, kita kembali ke ini kan biasa Pak ya, menjelang pilpres, pencapresan, pengawat politik banyak sekali yang berkomentar, surveyor.
Dari perspektif dan pengamatan mereka, mereka banyak yang mengatakan mungkin mayoritas selain dibutuhkan ekonom untuk bisa mengawal proyek infrastruktur dan pembangunan ekonomi.
Presiden Jokowi juga butuh dari perwakilan dari kelompok Islam.
Atau menutupi yang selama ini dianggap Presiden Jokowi kurang berpihak atau kurang mewakili kelompok Islam.
Anda seberapa setuju, Pak, dengan perspektif itu?
Karena saya tidak suka artinya mendikotomikan antara Islam dan non-Islam.
Karena kita bicara Pak Presiden sangat islami dan beliau adalah haji, keluarganya juga Islam.
Kemudian tentu yang calon yang bertebaran di media juga.
Jadi tentu antara Islam dan Islam ini tidak perlu dipertentangkan.
Dan ini terlihat dari kasus pilkada sendiri yang berjalan dengan lancar.
Isu tersebut tidak muncul di permukaan.
Jadi itu tidak perlu ditakutkan atau tidak perlu dipertimbangkan oleh Presiden Jokowi? Ya, itu mewakili itu.
Itu menjadi concern bisa, tetapi kita tidak perlu mendikotomikan antara Islam dengan Islam itu sendiri.
Saya tahu Pak Erlangga nggak mau pamer dan nggak mau berandai-andai, tapi saya akan memaksa Bapak untuk berandai-andai, Pak.
Kalau misalnya Bapak dipilih jadi pendamping Presiden Jokowi, apa kontribusi paling besar yang bisa Airlangga Hartarto dan Partai Golkar lakukan untuk membuat kita ini, wah gue bangga, saya bangga nih jadi orang Indonesia, Pak?
Ya, pertama tentu saya tidak akan berandai-andai.
Nah, itu pasti.
Tetapi Partai Golkar kan sampai hari ini menjadi pendukung.
Pendukungnya Pak Presiden.
Nah, tentu dalam dukungan Pak Presiden itu kan jelas ketua DPR itu kan dari Golkar.
Nah, tentu agenda agenda legislatif itu kan berjalan lebih lancar.
Termasuk juga dalam pengambilan keputusan strategis yang membutuhkan dukungan dari parlemen.
Nah, itu Partai Golkar dan koalisinya itu bisa menyelesaikan dengan baik sehingga presiden bisa memimpin lebih nyaman.
Tapi Golkar sudah menunjukkan loyalitasnya kepada presiden ya Pak ya?
Sudah menurut Anda sudah maksimal?
Ya, sampai saat sekarang kan Partai Golkar berada di dalam pemerintahan.
Terakhir saja Pak Erlangga, masuk ke politik pencapresan, kalau bahasa Presiden Jokowi itu copras-capresan gitu ya.
Saya boleh diputarkan nggak bagaimana ketika Presiden Jokowi bersama Pak Erlangga di istana, kemudian Pak Jokowi dalam sebuah kesempatan juga mengomentari nih Pak Erlangga yang katanya ya digadang-gadang jadi calon wakil presiden Pak Jokowi.
Yuk kita dengar yuk.
Dekat saya sekarang ada Pak Airlangga.
Ini semuanya baru dalam proses pematangan, penggodokan mengenai kriteria.
Belum berbicara mengenai siapanya.
Jadi ditunggu saja.
Kenapa nggak sabar sih?
Kenapa anak-anak muda kita ini nggak sabar sih?
Saya tahu pernyataan ini sekian bulan yang lalu Pak Erlangga, tapi apa yang Anda baca Pak?
Ada kode-kode nggak yang kemudian dimunculkan presiden atau Anda nggak mau peduli?
Kodenya jelas, anak muda sabar.
Kenapa anak muda tidak sabar?
Jadi ini waktunya kan ada pendaftaran di KPU tanggal 4 sampai tanggal 10.
Ya tentu kita menunggu proses ini berjalan.
Anda optimis Golkar akan tersenyum melihat komposisi?
golkar selalu menunggu
Golkar selalu mengatakan akan indah pada waktunya.
Apa yang akan dilakukan nih Pak menjelang pendaftaran dan mengisi tahun tahun politik yang sangat genting ini?
Ya, tentu kita sedang mempersiapkan calon legislatif karena ini deadline-nya kan tanggal 17 DCS sudah mesti masuk.
Jadi kalau diterjemahkan menjadi kursi itu 110.
Nah, kita sedang melihat per daerah potensi untuk mendapatkan hasil maksimal di dalam pemilu legislatif tersebut.
Dan sekali lagi komitmen Golkar kepada presiden tetap.
Komit ya Pak ya.
Meskipun apa namanya nanti yang dipilih bukan Partai Golkar, tapi Anda akan tetap mendukung presiden?
Jadi dalam komitmen Partai Golkar, baik itu dalam Munas maupun Rapimnas, tidak ada kata-kata meskipun.
Itu yang harus di apa namanya di.
Anda ketahui dan juga mungkin kader Partai Golkar di seluruh Indonesia juga harus ketahui bahwa dengan atau tidak ada komposisi yang membuat Pak Airlangga tersenyum, tapi Golkar tetap konsisten mendukung Presiden Jokowi.
Itu komitmen Pak Erlangga dan di Munas ya Pak.
Terima kasih Pak Erlangga.
Selamat menghadapi tahun politik yang tidak mudah ini, mengarungi samudera samudera dan anginnya suka agak kencang, Pak.
Jadi harus pakai jaket lebih tebal lagi.
Terima kasih Pak Airlangga Hartarto.
Kami akan membahas dan mengulas sebenarnya.
Bagaimana peluang Airlangga Hartarto di pencapresan kali ini dan juga apakah nanti
Hasilnya akan membuat Airlangga dan Golkar.
Tersenyum atau justru sebaliknya.
Kami akan membahasnya dan mengulasnya dengan.
Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC. Usai jeda berikut, tetap bersama kami.
dan juga apakah nanti hasilnya akan membuat erlangga dan golkar tersenyum atau justru kembali ke kami
kami akan membahas dan mengulasnya dengan jayadi hanan direktur eksekutif smrc
usaha jenama berikut tetap bersama kami